Sekjen DPP PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengaku
Sudah menegur Henry Yosodiningrat, anggota DPR dari fraksi PDI Perjuangan.
Yang menghebohkan dengan usulan pembekuan KPK.
Menurut Hasto, pernyataan Henry bukanlah sikap partai.
Tidak ada pembekuan, tidak ada pembubaran.
Bagaimanapun juga sikap fraksi sebagai kepanjangan dari Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Itu ditentukan oleh DPP partai.
Lebih-lebih ini sikap individual.
Karena itulah partai memberikan teguran kepada yang bersangkutan.
Agar berhati-hati dan kemudian mengedepankan kemampuannya.
Di dalam berdisiplin sebagai kader partai.
Disiplin dalam berpikir, disiplin dalam bertindak.